Aksi penembakan dan pembunuhan puluhan pekerja proyek pembangunan jembatan di Kabupaten Nduga, Papua.
Membuat mata publik tertuju kepada ambisi pemerintahan Jokowi JK untuk membangun proyek Trans Papua.
Pemerintah menargetkan proyek Jalan Trans Papua dapat tersambung seluruhnya pada 2000.
Kami akan ajak Anda untuk mengenal salah satu proyek strategis pemerintah di bagian timur Indonesia ini.
Nah, kita lihat sama-sama ini adalah proyek Trans Papua.
Jalan darat yang menghubungkan dari Provinsi Papua menuju ke Papua Barat akan menyambungkan.
Mulai dari Sorong hingga menuju ke Merauke ini sepanjang 4.330 km.
Nah, pembangunan Trans Papua ini sebetulnya sudah dimulai sejak era Presiden B.J. Habibie.
Namun pembangunan proyek ini mulai masif dan dikebut secara besar-besaran sejak pemerintahan Jokowi JK.
Pada tahun
Dan menembus hutan dan juga gunung, kondisi jalan Trans Papua ini ditargetkan berupa aspal dan juga pengerasan tanah atau agregat.
Pembangunan Trans Papua ini dibagi menjadi 10 segmen.
Lalu penembakan yang terjadi ini terhadap 31 pekerja proyek terletak di segmen 5.
Kalau Anda ingat dulu Presiden Joko Widodo.
Pernah menggunakan motor trail melewati Jalan Trans Papua.
Nah, Presiden Jokowi melewati Jalan Trans Papua di segmen 5 ini.
Kita akan lihat lebih lanjut, kami akan perlihatkan kepada Anda lokasi proyek segmen 5 Trans Papua.
Total jembatan yang dibangun di segmen 5 ini mencapai 35 jembatan.
Ada 14 jembatan dikerjakan oleh PT Istaka Karya.
Sementara PT Brantas Abipraya ini mengerjakan 21 jembatan.
Ini adalah kontraktor dari pembangunan segmen 5 PT Istaka Karya yang mengerjakan 14 jembatan.
Kemudian PT Brantas Abipraya mengerjakan 21 jembatan.
Untuk lokasi penembakan ini terjadi di wilayah pengerjaan PT Istaka Karya.
Yang mengerjakan jembatan Kali Aorak dan Kali Yigi.
Pasca insiden penembakan.
Ini Kementerian PUPR kemudian menghentikan sementara pembangunan Trans Papua di segmen 5.
Kami akan ajak Anda menuju lokasi terjadinya kejadian atau TKP.
Inilah lokasi tempat terjadinya penembakan terhadap puluhan karyawan PT Istaka Karya.
Ada 31 pekerja setidaknya yang menjadi korban penembakan.
Kemudian ada satu anggota TNI juga menjadi korban penembakan.
Kalau tadi Anda menyimak pernyataan dari Direktur Utama Istaka Karya,
Istaka Karya sendiri mengerjakan pembangunan jembatan ini sejak tahun 2004.
Dan direncanakan akan selesai pada
Dan direncanakan akan selesai pada 2000.
Artinya pengerjaan akan selesai dalam jangka waktu 3 tahun.
Penembakan ini terjadi tepatnya.
Di Kali Aorak dan Kali Yigi.
Nah, pasukan gabungan TNI Polri akan segera mengevakuasi korban.
Dan juga menjaga masyarakat di Distrik Yigi agar tetap aman.